Suara.
tapi kemungkinan terjelaskan selama ini kami diketahui terpapung
Satu dari enam guru honorer di TK Negeri Pembina Pedesaan.
Merupakan kenyataan nasib guru honorer di Kabupaten Lombok Tengah, NTB.
Di hadapan Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Nadiem Makarim,
Para tenaga pengajar mengaku sejak 2004 hingga kini masih ada yang berstatus guru honorer.
Mirisnya, gaji yang diterima hanya Rp100.000 setiap bulan.
Itu pun dirapel per 6 bulan.
Mengetahui kenyataan dialami Asma Warniati dan rekan honorer lain,
Nadiem memastikan para tenaga pengajar honorer tersebut akan mendapatkan bantuan.
Baik dari alokasi dana BOS maupun bantuan operasi penyelenggaraan PAUD.
Yang masih honorer, tolong dimasukkan sebagai

Memberikan mereka kesempatan.
Memberikan mereka kesempatan.
Dari situlah kita lihat mereka akan lolos seleksi tes apa tidak.
Tapi paling tidak mereka harus diberikan kesempatan.
Jadi itu adalah solusi yang terbaik.
Dan kedua adalah untuk memastikan bahwa jangan lupa ya.
Dana BOS itu kan kemarin kita.

Sekolah merdeka menggunakan.
Perjuangan guru honorer juga terlihat di Kabupaten Mamuju Tengah, Sulawesi Barat.
Nurbaya, perempuan berusia 37 tahun ini.
Sudah belasan tahun menjadi guru honorer di sebuah sekolah di pedalaman Mamuju Tengah.
Setiap pagi menggunakan sepeda motor.
Ibu dua anak ini menempuh jarak belasan kilometer.
Selain harus melewati jalan setapak dengan permukaan tanah rusak,
Nurbaya juga harus menyeberangi dua jembatan darurat sepanjang 15 meter.
Yang kondisinya rusak parah.
Satu jembatan masih bisa dilalui menggunakan sepeda motor.
Namun jembatan lainnya harus diseberanginya dengan berjalan kaki.
Terkadang untuk mempermudah akses mengajar.
Nurbaya memperbaiki jembatan yang menghubungkan desa Lamba-Lamba.
Dan Desa Kombiling, Kecamatan.
Topoyo itu.
Kendati harus bertaruh nyawa.
Nurbaya rela mengabaikan rasa takut.
Agar bisa sampai ke sekolah, memberikan pelajaran bagi generasi penerus bangsa.
Tim Liputan CNN Indonesia.